Sementara itu pada Sabtu pagi antrean penumpang mengular di Terminal Keberangkatan 1C Bandara Internasional Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Penumpang rata-rata harus menghabiskan waktu 15 hingga 20 menit untuk antre masuk pintu pemeriksaan.
Antrian penumpang mengular hingga lebih dari 50 meter di Terminal Keberangkatan 1C Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten, Sabtu pagi.
Terminal keberangkatan bagi penumpang maskapai Citilink dan Batik Air ini menjadi terminal tersibuk periode mudik Lebaran tahun ini.
Bahkan untuk antrian cek keamanan pun, penumpang bisa menghabiskan waktu hingga 20 menit. Menurut saya panjang sih ya. Ya mengular expect sih, ya Lebaran kan ya, expect sih. Oke. Nah, biasanya strategi apa nih yang Anda dan mungkin keluarga lakukan?
Kalau mau mudik, which is ini lagi menuju peak gitu. Ya menyiapkan waktu aja, space waktu lebih banyak. Macet juga kan di jalan pasti, penerbangan ya paling 3 jam, 4 jam sebelumnya lah kita berangkat.
Baru belum ada 15 menit.
Belum lagi antrian check-in yang juga tak kalah padat, membuat calon pemudik mempersiapkan waktu check-in menjadi lebih panjang.
Sementara itu, untuk mengantisipasi antrian check-in yang panjang, pihak Angkasa Pura II membuat terobosan dengan menyediakan mobile assistant check-in.
Yang membantu proses check-in dan pencarian.
Menyertakan boarding pass penumpang.
Untuk sekarang ini kemungkinan belum semuanya mengerti tentang self check-in ini.
Tapi untuk beberapa orang yang sudah mengerti sangat membantu karena itu mengurangi antrian ya.
Untuk mobile assistant check-in itu ada di dalam, dia sementara kita masih punya dua alatnya saja.
Jadi kita menarik penumpang di dalam antrian yang tanpa bagasi atau dengan bagasi.
Untuk yang dengan bagasinya itu khusus untuk penerbangan Citilink saja.
Nanti setelah check in dia.
Untuk Batik Air-nya sendiri tanpa bagasi saja.
Sabtu pagi jumlah penumpang di Bandara Soetta memang meningkat hingga 15%.
Dengan total penumpang mencapai 206 ribu.
Tren ini akan terus meningkat hingga puncak arus mudik yang diprediksi terjadi pada Rabu 13 Juni mendatang.
Miladia Rahma, Tangerang.
Dan saat ini sudah ada koresponden CNN Indonesia Silvano Hajid di Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Vano, selamat sore Vano. Pagi tadi laporan Miladia menjelaskan bahwa sudah terjadi 15% peningkatan calon penumpang yang ada di Soekarno-Hatta.
Sampai sore ini, Vano, dari pantauan Anda, seberapa banyak lonjakannya?
Aziza Hanum dari Poskomudik Bandara Soekarno-Hatta.
Data sudah ada di tangan saya 2 hari terakhir.
Ini sangat berbeda jauh dari perkiraan yang sudah diprediksi sebelumnya.
Bahwa kalau untuk 8 hari sebelum Lebaran saja ini ada sekitar 3% kenaikan dari tahun 2017 lalu.
Tapi hasil aktualnya adalah sekitar 204 ribu penumpang.
Sementara kalau untuk kemarin itu ini prediksinya 6%, sementara kenaikan penumpang sampai dengan 206 ribu.
Artinya ada kenaikan dalam 2 hari terakhir ini sebesar 15%.
Jika dibandingkan dengan tahun 2017 yang lalu.
Sementara kalau misal kita masih bisa melihat di sini puncak arus mudik terjadi pada 4 hari sebelum Lebaran.
Artinya di sini kenaikan sebesar 10% masih dalam hitungan prediksi.
Tetapi kalau misalnya kita bisa melihat musim libur atau cuti bersama tahun ini lebih panjang.
Sehingga ketika kita berbicara tentang 11 Juni, hari pertama musim cuti Lebaran ini, kita juga.
Berbicara tentang 10 Juni sampai dengan 9 Juni hari ini dengan besoknya.
Karena distribusi jumlah penumpang ini juga nantinya akan tersebar di 6 hari sebelum Lebaran sampai 5 hari sebelum Lebaran.
Sehingga puncak arus mudik bisa saja bergeser kemungkinan ke 3 hari sebelum Lebaran atau 2 hari sebelum Lebaran.
Kalau misalnya kita lihat trennya 2 hari terakhir ini sebesar 15%.
Bisa saja terjadi di 6 hari sampai 5 hari sebelum Lebaran ini kenaikan.
Sebesar 15% juga.
Tentunya dari sekitar 1.000 lebih penerbangan setiap harinya.
Kalau misalnya kita prediksi lagi dari tahun 2017 lalu.
Di mana posisi peningkatan atau puncak arus mudik.
Posisinya ada di 2 hari sebelum Lebaran.
Nah, kalau misal kita lihat tahun 2017 lalu 213 ribu sekian.
Dengan bandingan prediksinya 215 sekian.
Artinya ada kenaikan 1%.
Ini baru prediksi.
Menunggu lagi perhitungan angka.
Sementara kalau hari ini Sabtu 6 hari sebelum Lebaran ini.
Data terakhir yang diperoleh adalah sekitar 65.000 penumpang.
Total jumlah penumpang berangkat dari Soekarno-Hatta dan ke Soekarno-Hatta.
Demikian kembali ke studio Aziza Hanum.
Jadi kemungkinannya peaknya malah akan lebih maju.
Terima kasih atas laporan Anda langsung dari Bandara Soekarno-Hatta.